Ya kan gak ada yang nungguin. Perut aku udah melilit nih. Aku BAB-nya di rumah aja deh. Di
Sini nggak enak tempatnya. Aku duluan ya. Kenapa ya dia? Kasian Adam, kayaknya.
Mulusnya beneran deh. Kebanyakan makan kali. Ini bukannya yang kita nyasar.
Tempat ini. Kok kita ke sini lagi? Iya. Kata warga di sini ada.
Penampakan. Itu kan cuma gosip doang, itu benar. Kalau benar? Iya, Kak.
Gak usah dipikirin. Penting di situ kan ada sumur. Lagi pula kamu kan butuh air.

Kak Bella? Ih, rambut Adam. Kenapa gitu sih, Dam? Kak Bella, kirain siapa? Kamu kok
Bisa ada di sini? Aku lagi cari rumah Nini. Terus tiba-tiba aku lihat ada.
Kalian nih. Ya udah aku samperin deh. Kamu kenal Nini? Aki aku temenan.
Sama nini kalian. Pak RT. Ari Pak RT nanaonan aya di dieu? Ah, Ibu Ranti nanaonan. Ini rumah saya.
Sama papi. Jadi, Ambu, jadi ini yang udah jadi.
Ranti. Aduh ambu, kalau sama dia mah mendingan janda wae.
Seumur hidup. Ih, Ranti gak mau dijodohin sama yang bulukan gini udah.
Jamuran jelek lagi, aduh nggak mau ah. Sabar, Ranti, nurut wae ka Ambu. Eh, sungguh teh di sekolahin eta ngomong saya.
Sih? Emang iya? Papi. Hah? Kalau tahu begini, saya dijodohin sama dia.
Nggak mau pisan. Ini mau udah malas. Ah, so papi-papi biasa makan jambal.
Wae, mother please. Masa kayak gini yang mau di Eh, sorry dah, Abi mah dari Amerika, kieu kieu kieu. Mother, how are you today?
Allah jadi itu nama. Eh. Cep. Sopan sedikit aku sama tamu. Tuh dengar, sopan sedikit sama
Tamu, tamu itu adalah raja. Jadi saya teh raja. Atuh udah geuleuh, Papi, lain naon ieu teh duh. Hei, emang saya gak geuleuh sama kamu? Kamu juga geuleuh tahu. Sep, Bapak teh sudah sepakat ngejodohin kamu.
Sama anaknya Nini Ismaya. Kamu mau ya? Wah, sudah tidak ada tapi-tapian. Kamu harus.

Sama Abah, Pak ya. Aduh Gusti, nasib, nasib. Bisa-bisanya di kampung tetangga.
Oge jeung Pak Rete. Ah. Aneh. Tadi sumurnya ketutup papan.
Kok buka lagi ya? Mungkin udah dibuka kali. Kan katanya banyak yang lagi butuh air. Adam, yaudah cepetan ambil airnya tuh buat ngebeli.
Rambut kamu. Sekalian persediaan buat rumah Nini. Aku bantuin ya. Ya.
Nih, kamu lapar ya? Bukan.
Ke kamar mandi cepetan, ah, bau banget. Cepetan. Tungguin ya, tungguin ya. Iya, cepetan. Aduh. Bau banget. Mana nih ya?

Hah, itu kamar mandinya.
Lari.
kak tadi dengan nyaris
Kak, tadi ada yang ngeliatin.
Kita. Gak ada apa-apa.
Kok di jendela?
Iya, nggak ada apa-apa.
Bener, Kak, Rafa nggak bohong.
Tadi beneran ada.
Gak ada, Rafa.
Gak ada apa-apa.
Teman-teman, kita pulang yuk. Tanggung nih, dikit lagi udah mau manjak. Buruan, aku pengen pulang. Santai.
Dong, jangan buru-buru. Lagian, kita kan gak ada yang nungguin. Perut aku udah melilit nih.
Aku BAB-nya di rumah aja deh. Di sini nggak enak tempatnya. Aku duluan ya.
Kenapa ya dia?
Kasian Adam, kayaknya mulusnya beneran deh.
Kak, beneran Kak, aku lihat sendiri tadi ada hantu. Ah, nggak mungkin. Itu kan cuma
Rumah kosong. Iya, Rafa, mungkin kamu salah lihat aja kali. Kamu ngomongin hantu melulu.
Udah ah, capek nih. Punya berat-berat gini.
Yakin tadi ada yang ngawasin kita selama di sumur itu. Tapi siapa?
Bu. Nih, dibikinin teh anget. Aduh, terima kasih. Kamu teh jangan capek-capek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Tadi sama Rafa udah ambil airnya nih. Kan air kita mati. Makasih ya sayang.
Nenek keren-keren. Ya udah sekarang Ali sama Rafa dibawa airnya.

Rafa.